Pengaturan jalan tol sampai dengan Brebes Timur pada arus balik Hari Raya Idul Fitri 2016 sudah dipersiapkan.
Hal ini untuk mengantisipasi kemacetan pada jalur tol.
Korlantas Jawa Tengah memperkirakan arus balik akan berlangsung pada hari Sabtu dan Minggu ini.
Disarankan untuk para pengemudi untuk menggunakan jalur selatan lewat Ciamis, Garut, Nagreg, dan Bandung. Kemudian nanti kalau antrian sudah sampai 5 km di Brebes Timur, maka yang akan arus balik kita geser lagi ke Brebes Barat. 5 kilo lagi Pejagan seperti itu. Harapannya bisa mengurangi. Kemudian nanti akan terjadi kepadatan di Palimanan. Di sana sudah koordinasi dengan